Saat ini saya berada di Jakarta International E-Prix Stadium yang nantinya perhelatan Formula E terbesar akan diadakan pada tanggal 3 dan 4 Juni.
Tempat saya berdiri ini adalah tempat grandstand di mana nantinya akan ada 9 grandstand dengan 10.000 kapasitas penonton.
Jika di total nantinya juga akan ada 20 ribu penonton E-Prix tahun ini.
Bagaimana persiapannya mengingat 3 dan 4 Juni sebentar lagi?
Menghitung hari menjelang penyelenggaraan E-Prix di Jakarta.
Ivan Permana, Project Director Jakarta E-Prix 2023 mengaku hingga saat ini tiket Jakarta E-Prix 2023 sudah terjual sebanyak 8.000 tiket.
Jumlah ini di luar tiket yang dijual pada pihak korporat dan bank.
Angka penjualan tiket Jakarta E-Prix 2023 juga masih terus meningkat.
Meski acara puncak E-Prix ini akan dilaksanakan pada 3 dan 4 Juni,
Ivan mengatakan penyelenggara juga akan menggelar aktivitas pre-event pada tanggal 19 hingga 2 Juni mendatang di Taman Ismail Marzuki.
Yang meliputi arts, sports, dan juga entertainment.
Yang pertama tentu aktivitas urban ya, ada video mapping dan lain-lain, dan juga ada konser nanti artis line up-nya cukup banyak.
Ada juga kita ada pameran, pameran sneakers, digital product atau pameran-pameran yang menunjukkan.
Arah green, dan ada juga urban communities di mana nanti akan ada acara-acara kebudayaan.
Karena TIM adalah tempat budaya dan juga nanti ada makanan.
Selain pre-event, persiapan acara puncak pada tanggal 3 dan 4 Juni juga terus dilakukan.
100% atau sudah siap digunakan.
Namun terkait persiapan overlay yang meliputi tenda.
Setelah persiapan bangunan ini selesai, maka persiapan terkait perangkat lunak yang meliputi software dan elektronik baru akan dilaksanakan.
Mengingat Formula E memfokuskan kebutuhannya pada listrik.
Irawan mengatakan daya listrik yang dipersiapkan untuk acara ini berkisar di angka 17 MW.
Meski kebutuhan listrik cukup besar.

Yang memungkinkan di sini satu adalah PLN.
PLN kan jelas grid ya, tidak ada polusi, tidak ada masalah dengan carbon footprint.
Tetapi tetap semua event ini akan di backup dengan generator.
Nah, generator inilah yang harus green.
Bahan bakarnya tidak boleh fosil.
Nah, itulah yang dipakai di sini, HVO.
Ya, produksi dari Indonesia Pertamina.
Jika Anda tertarik menonton Jakarta E-Prix 2022.
Yang berlangsung tanggal 3 sampai 4 Juni mendatang.
Anda bisa melakukan pemesanan tiket melalui situs resmi Jakarta E-Prix.
Penukaran tiket nantinya akan dilakukan tanggal 31 Mei hingga 1 Juni 2022.
Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.
Dan bisa juga di.